Subdit Jatanras Polda Metro Jaya.
Pada kesempatan yang baik ini.
Terkait dengan hal tersebut,
Yang mana laporan polisi tersebut.
Jajaran Polres Metro Bekasi.
Tahun yang merupakan.
Pada kesempatan yang baik ini,
Dengan mengumpulkan keterangan saksi.
Korban ke dalam koper.
Yang merupakan adik kandung.
Mayat korban di daerah.
Penyelidikan yang sudah dilakukan.
Mungkin sudah ada di depan.
Et repertum yang dikeluarkan oleh.
Bukti digital berupa rekaman.
Ini disita dari tersangka.
Satu buah buku rekening.
Nanti akan dijelaskan oleh.
Peristiwa yang terjadi. Kami persilakan.
Kepada Pak Kapolres Metro Bekasi.
Kabid Humas dan Direskrim Um.
Di luar PT Kobe.
Tadi disampaikan Pak Direskrim Um.
Kepala korban ke tembok.
Dan korban tidak bernafas lagi.
Untuk memasukkan korban namun tidak.
Kemudian tersangka keluar lagi.
Ke dalam koper tersebut.
Motor korban di penitipan motor.
Mobil rental yang sudah dihubungi.
Di lokasi tersebut di Kalimalang.
Membuang koper yang berisi jasad korban.
Kedua tersangka kembali ke Bandung.
Zodiak, namun kedua tersangka.
Setelah dari Hotel Parahyangan.
Check out kembali lagi.
Uang yang sudah ditransfer.
Untuk selanjutnya kronologis penangkapan.
Mohon izin menjelaskan kepada rekan-rekan semua.
Mohon izin menjelaskan tentang perkara.
Sampai melakukan penangkapan terhadap tersangka.
Jadi pada tanggal 25 April.
Koper ya yang diduga di dalamnya.
Dan di dalam koper itu memang terdapat.
Setelah itu saya bersama Kapolsek Cikarang Barat.
Di backup dengan Subdit Jatanras Polda Metro.
Satreskrim Poltabes Bandung.
Jadi sampai dengan tempat korban bekerja.
Bahwa seluruh CCTV yang ada.
Zodiac di kamar 121 ya. Jadi.
SOP dari Ibu Rini ini.
Setoran dari para supir.
Besok paginya dari jam
Dan di tanggal 24 April.
Dengan supervisor yang bernama Roni.
Bahwa setelah menyetor dari Bank BCA.
Dan kita cek ke Hasan Sadikin.
Di situlah kami memulai penyelidikan, penyuruhan.
Memang ada orang yang bertemu terakhir kali.
Berangkat ke sana di backup Polda Sumsel.
Setelah itu kami melakukan penangkapan di sana.
Yang bersangkutan dibantu langsung.
Jadi dua tersangka ini kakak beradik.
Karena yang memang dipercaya satu-satunya adalah adiknya.
Jadi demikian dari kami proses penyelidikan.
Yaitu yang pertama adalah.
Untuk dua orang tersangka ini.
KUHP. Dan.
Dan dengan ancaman hukuman paling lama.
Tahun, yaitu tindak pidana.
Dengan sengaja menghilangkan nyawa orang lain.
Dan atau pembunuhan yang diikuti.
Dan atau pencurian yang didahului.
Disertai dan diakhiri dengan kekerasan.
Dan atau pasal 339 KUHP.
Dan atau pasal 365 ayat 1.
KUHP dengan ancaman hukuman paling lama.
Terima kasih Bapak Direktur, Bapak Kabid Humas dan Bapak Kapolres.